Taat Pribadi yang akan digelar pagi ini, Polres Probolinggo menyiapkan 500 pasukan untuk mengamankan jalannya sidang.
Tujuh terdakwa rencananya akan dihadirkan dalam sidang nanti.
Jelang sidang perdana kasus pembunuhan pengikut Taat Pribadi yang digelar hari ini, Polres Probolinggo Rabu siang menggelar pasukan di halaman Mapolres.
Sebanyak 500 pasukan disiapkan untuk mengamankan jalannya sidang di Pengadilan Negeri Kraksan, Kabupaten Probolinggo.
Rencananya sidang akan dilakukan secara bergantian di ruangan berbeda dengan majelis hakim yang berbeda pula.
Sudah menyiapkan personil sebanyak 500 personil. 500 personil. Kemudian apabila memang kami dapatkan informasi bahwasanya ada massa dari si tersangka sendiri ataupun mobilisasi massa banyak, kita akan
Minta bantuan kepada satuan yang lebih atas, yaitu tingkat Polda. Kita akan menyiapkan Brimob dengan 4 SSK. Dalam sidang nanti ada 7 tersangka yang akan menjalani persidangan terkait pembunuhan dua pengikut Taat Pribadi, yakni Ismail Hidayah dan Abdul Ghani.
Mereka adalah Suwari alias Samsudi, warga desa Liprak, Kabupaten Probolinggo.
Mishal Budianto alias Misal, warga desa Wangkal, Kabupaten Probolinggo.
Ahmad Suryono, warga Kelurahan Manukan, Surabaya.
Wahyudi, warga Kelurahan Kalisari, Jakarta.
Tukijan, warga desa.
Guntung Manggis, Banjarbaru.
Dan Wahyu Wijaya alias Wahyu, warga desa Sungai Belung, Pontianak.
Selain mengamankan lokasi persidangan, Polres Probolinggo juga mengerahkan personilnya di beberapa wilayah untuk mencegah adanya unjuk rasa.